Baik, sesuai dengan yang disampaikan tadi, agenda sidang hari ini adalah untuk mendengar penyampaian pokok-pokok permohonan yang diajukan oleh pemohon.
Dipersilakan untuk perkara.
Saya mohon izin prinsipal nanti jam 14 kami meninggalkan forum karena ada acara penyerahan data penduduk potensial pemilih untuk pilkada.
Setelah acara saya kembali ke forum. Terima kasih majelis.
Hari ini kami ada beberapa agenda, di antaranya ada uji kelayakan dan kepatutan seleksi KPU Provinsi, jadi kami berbagi.
Jam 14. Setelah itu nanti saya kembali ke sini majelis. Terima kasih.
Nanti kembali ke sini sudah malam, sudah bubar.
Ya, tadi di panel lain juga diingatkan.
Karena Bapak kalau tidak ada yang dari komisioner hadir kan nanti yang mengkoordinir juga.
Kalau kami dari teman-teman advokat yang hanya secara parsial bertanggung jawab pada nomornya masing-masing kan yang mengikat nggak ada nanti mereka.
Silakan Pak, tapi nanti kembali lagi ya Pak ya.
Di dalam kami bagi di dalam panel, kemudian ada acara sebagai penanggung jawab daftar pemilih juga hadir dalam penyerahan data DP4 untuk pilkada.
Kemudian ada satu forum lagi itu untuk fit and proper test atau uji kelayakan dan kepatutan seleksi KPU provinsi.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.